Munculnya ratusan orang yang mengaku ingin melakukan demonstrasi menolak hasil rekapitulasi akhir Pilpres 2019. Namun kepolisian meminta massa untuk kembali ke rumah masing-masing karena aksi ini belum mendapat izin. Bentrokan sempat terjadi antara polisi dan pengunjuk rasa di depan kantor Bawaslu Jakarta Pusat. Mereka